Padamnya listrik sejak minggu kemarin mengakibatkan warga kesulitan mendapat air bersih untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Kondisi itu membuat warga Kelurahan Gondrong Cipondoh, Tangerang nekat menjebol pipa besar perusahaan daerah air minum Tirta Benteng.
Warga Kelurahan Gondrong Cipondoh, Tangerang, Banten ini antri untuk memperoleh air bersih akibat dampak padamnya listrik sejak kemarin.
Warga membawa wadah seperti galon dan ember untuk menampung air bersih guna memenuhi kebutuhan sehari-hari meski dengan cara menjebol pipa milik PDAM Tirta Benteng Senin siang.
Aksi warga ini terjadi sejak Minggu malam karena kebutuhan air bersih yang mendesak untuk memasak, mencuci, mandi, dan sebagainya.
Sementara itu, juru bicara PDAM Tirta Benteng Iksan Sodikin yang datang ke lokasi memaklumi aksi warga.
Karena kelangkaan air bersih sebagai dampak dari pemadaman listrik dan menyatakan tidak akan melakukan upaya hukum.
Kerusakan sambungan pipa akan segera diperbaiki dan warga akan mendapat pasokan air bersih.
Mungkin nyari air susah karena dari kemarin kan PLN mati listriknya. Tapi kita
Masih menganggap hal seperti ini satu bentuk masyarakat yang mungkin membutuhkan air bersih.
Dan kita akan coba nanti kirim air tangki dari PDAM.
Lalu nanti kita akan perbaiki kembali pressure gate yang mereka bukanya itu, yang mereka buka gitu.
Satu truk tangki air bersih dipasok oleh PDAM Tirta Benteng untuk memenuhi kebutuhan warga Gondrong yang diminta tidak lagi menjebol pipa PDAM secara ilegal.
Bantuan air bersih langsung diserbu warga.
Yang memang sangat membutuhkan dengan antri sambil membawa tempat penampungan air.
Kurnia, Tangerang, Banten.